Setelah diberangkatkan dari tanah air, sejumlah kelompok terbang atau kloter jemaah haji Indonesia tiba di Arab Saudi pada Selasa.
Kelompok terbang gelombang pertama tiba di Bandara Madinah.
Para jemaah kini tak perlu lagi antre menanti proses imigrasi di bandara saat tiba di Arab Saudi.
Dari video yang diunggah di akun media sosial Konsulat Jenderal RI Jeddah, terlihat jemaah haji Indonesia yang tiba berasal dari kloter JKG 1 atau kloter embarkasi Jakarta Pondok Gede.
Para jemaah langsung diarahkan keluar Bandara Madinah menuju bus yang sudah disiapkan.
Ini merupakan hasil dari proses rekam biometrik atau pencatatan digital identitas penumpang di bandara asal embarkasi.
Dengan begitu jemaah tak perlu lagi mengantre melewati proses imigrasi di bandara tujuan.
Sebelumnya, setiap calon haji harus menanti hingga 6 jam untuk melewati proses imigrasi bandara saat tiba di Arab Saudi.